Udah sana buruan. Kamu juga sana.
Abang nggak pernah percaya sih sama Laksmi.
Ini pasti kerjaan anak-anak.
Anak-anak itu udah keterlaluan.
Ayah kecewa sekali sama
Rani salah apa ya?
Ayah tidak pernah mengajari kamu menjadi pencuri.
Tapi ternyata ayah salah.
Ternyata ayah membesarkan seorang pencuri.
Maksud ayah apa?
Kamu mencuri kalung Tante Laksmi, kan?
Sekarang kamu minta maaf sama Tante Laksmi.
Kalau kalian berdua pengen kalung tante ini.
Kalian tinggal minta sama Tante.
Tidak perlu mencuri.
Kita kan keluarga di sini.
Ngapain situ ayah?
Cewek segala.
Nambah-nambahin masalah aja di rumah ini.
Pasti dia deh yang sengaja.
Naro kalung tuh.
Di kamar aku.
Pakai masuk-masuk segala lagi ke kamar aku.
Pasti dia mau diambil apa dicari itu.
Jangan-jangan kapak emas.
Kita tuh harus ngawasin dia terus.
Ngeliatin dia terus.
Jangan sampai kapak emasnya jatuh di tangan dia.
Aku punya ide, Kak.
Gimana kalau kita pindahin aja kapak emasnya?
Abang hari ini mau ke mana?
Ya, mau pergi sebentar, Laksmi.
Ketemu sama pelanggan.
Kamu di rumah aja ya.
Mau dibelikan apa?
Nggak usah, Bang.
Laksmi juga udah senang.
Abang jalan dulu ya. Iya.
Abang tenang aja ya.
Laksmi jaga anak-anak di rumah.
Kamu memang calon ibu yang baik.
Abang jalan dulu.
Lagi juga siapa?
Aku harus cari kapak itu ada di mana.
Udah deh, kamu diem aja.
Kami tahu kok rencana kamu di rumah ini apaan.
Kalian tahu rencanaku?
Sekarang kalian serahkan kapak itu.
Nggak akan pernah.
Kalian udah berani melawan ya?
Sekarang kita lihat aja.
Kalian atau aku yang menang?
Mendingan kita pergi aja.
Daripada ngelayanin orang kayak gitu.
Kalian pada berani ya?
Ih, kecil-kecil udah pada berani lagi.
Kok, Bang. Kalau nggak kenapa-napa, kenapa menangis?
Sebenarnya aku nggak mau ngomong, Bang.
Ya udah, bilang aja.
Aku udah gak bisa jadi ibunya lagi.
Saya tahu kok, Bang.
Kalau saya nggak sebaik ibu kandung mereka.
Rani juga udah berani membantah.
Kalau dikasih tahu.
Berapa kali ayah bilang sama Rani.
Kalau Tante Laksmi ini akan tinggal di sini selamanya, menggantikan ibu kamu.
Kamu harus bisa menerima Tante Laksmi sebagai ibu kamu.
Dan menuruti semua perintahnya.
Sekarang kamu tidur.
Sana. Kamu.
Deh, kita makan dulu.
Ayo.
Kita makan.
Kalian tidak ada yang makan ya?
Kerjaan kalian aja belum beres.
Kamu jemurin dulu pakaiannya.
Dia belum makan dari pagi.
Gak ada tapi-tapian.
Udah sana buruan.
Kamu juga sana.
Tante, aku lapar.
Kerjaan belum selesai.
Mendingan aku aja.
Tuh anak-anak naruh kapaknya.
dia bisa di cari
Kok hilang sih kapaknya?
Lari ke situ kapaknya.
Ke mana lagi sih nih kampak?
Itu dia kampaknya.
Bikin gue sial banget sih.
Kamu kok jadi begini?
Abang tuh gak usah nanya Laksmi.
Laksmi udah gak betah tinggal di rumah ini lagi.
Rumah ini tuh bikin Laksmi gila, tau gak sih, Bang? Hah?
Apa yang harus aku lakukan kali ini, Brata?
Aku sedang mencari kapak emas.
Akhirnya kapak itu muncul juga.
Kau tahu tentang kapak itu, Fla?
Kapak itu milik peri-peri penjaga danau, hutan, dan telaga.
Sungguh ajaib kapak itu.
Aku sangat ingin memiliki Kiflah.
Tetapi anak buahku bukan tandingannya.
Itu masalah kecil, Brata.
Kau akan mendapatkan kapak emas itu.
Minta sama kamu, kamu pergi ke hutan.
Akan dapat pesanan dari orang suruh.
Dipaksa doang ya. Ah, banyak bicara.
Jangan pernah ajarin ayah. Ayah lebih tahu.
Ya, makanya cepat kamu pergi ke hutan cari kayu.
Ya udah pusing, ayah diancam orang, Rani.
Tapi kan kampaknya udah Rani buang.
Kamu jangan bohong sama ayah.
Kalau kamu tidak menuruti apa yang ayah minta.
sampai jumpa lagi